Lalu apa kata atau seperti apa pengalaman dari salah seorang orang tua murid atau orang tua siswa terkait dengan PPDB pada tahun ini?
Apa betul seperti tujuan awalnya pemerataan dan juga memudahkan atau justru dirasakan sebaliknya?
Bergabung melalui sambungan telepon pada malam hari ini ada Ibu Rani atau Ibu Aulirani Wahyu Maningrum.
Salah seorang orang tua peserta didik baru di Bandung, Jawa Barat. Ibu Rani, selamat malam.
Ibu Rani, anak Ibu Rani artinya gini, mendaftar ke SMA. Iya. SMA yang dituju SMA negeri mana kalau boleh tahu?
Ada sih lebih dari rumah itu sekitar 700 meter SMA Negeri 8.
Ya, masuk favorit itu di Bandung.
Oke, ada beberapa pilihan, ada dua kalau boleh memilih kalau tidak salah.
Sekarang itu dua.
Dua pilihan dengan satu zonasi. Kebetulan kalau di Kota Bandung itu disebut satu zonasi itu Kota Bandung.
Kemudian satu pilihan itu di luar zonasi, artinya di luar kota Bandung.
Yang saya mau utarakan di sini, ya artinya begini.
Setiap kebijakan pemerintah itu kan harus mengandung unsur keadilan, betul nggak Mbak?
Keadilan buat siapa? Buat seluruh masyarakat kan?
Artinya tiap sekolah itu kan anak-anak itu ingin berprestasi, betul.
Daya perjuangan dia untuk mendapatkan hasil yang baik itu harus dihargai.
Nah, kalau sekarang kan miris, Mbak.
Sekarang itu tidak ada garansi kita radius berapa meter kita bisa tertampung di sekolah negeri tersebut.
Nggak ada garanti.
Kecuali rumah kita sebelah sekolah tersebut atau NEM kita 400.
Nah, oke lah kalau untuk mungkin anak-anak yang sistem yang rumahnya 100-200 meter, oke, dia garanti dia bisa masuk.
Sangat tidak adil kan untuk anak-anak yang dia berprestasi dengan nilai yang cukup tinggi.
Tapi karena dia faktor luck, luas jaraknya itu misalnya katakanlah 1 kilo lebih gitu kan, atau nggak kiloan.
Terus dia mau sekolah di mana?
Nah, artinya pemerintah itu melihat nggak sih di sisi lapangannya?
Dan luar biasa loh Mbak, di sekolah yang kami tuju itu.
SMA 8 itu?
Ya, itu hari pertama itu sampai 500, Mbak.
Itu orang ngantri dari jam 3 subuh itu normal nggak sih?
dari jam tiga subuh
dari jam tiga subuh
Kalau Ibu Rani mengantre dari jam?
Karena kebetulan saya pagi-pagi, saya jam 7 karena saya di rumah dan ternyata saya kan ya biasa ya ibu-ibu WA-an gitu kan grup.
Itu ada udah antrian nomor sekian sekian dari jam berapa itu, dari jam 3 subuh.
Luar biasa ini antri apaan gitu loh yang kayak begini.
Kan nggak sehat dan dibikin panik. Karena kenapa sih Mbak, masyarakat seperti ini?
Karena nggak ada jaminan.
Dibikin panik, maksudnya?
Ya, panik tuh begini.
Karena kan yang itu kan.
Kalau yang jaraknya sama, yang paling dulu-duluan kata yang dilihat.
Yang dulu-duluan yang daftar.
Terus kemudian kan orang juga kan artinya dia cepat cepat antri.
Nah, sekarang kenapa?
Artinya apa, Mbak?
Untuk nem-nem yang tinggi pun nggak pede, Mbak.
Nggak pede karena apa?
Karena.
Dia nggak tahu.
Dia nanti akan bersaing berkompetisi dengan berapa yang name name.
Jadi nggak jelas.
Apa jadi yang dirasakan oleh Ibu Rani yang juga dirasakan oleh orang tua yang lain?
Seperti misalnya percuma nemnya atau nilainya tinggi ya.
Ya artinya ini pemerintah sebenarnya maksudnya ke mana sih gitu kan.
Kalau memang mau ngomong zonasi, ya harus zonasi murni apakah dilihat di lapangan?
Apakah sekolah yang terdekat itu sudah memenuhi daya tampung siswa di perumahan itu?
Apakah pemerintah juga melihat?
Katakanlah perumahan-perumahan yang radius 2 kilometeran ke atas dari sekolah itu, apakah itu bisa tertampung?
Apakah juga melihat seperti itu?
Dan apakah fair untuk anak-anak yang berprestasi?
Dalam arti dia mempunyai NEM yang lebih tinggi.
Daripada anak-anak yang cuma radius 100 meter.
Dia nggak ada daya juang.
kan seharusnya begini loh

Sistem pemerintah akan menerapkan sistem zonasi.
Harusnya yang harus di prosentase lebih besar itu adalah kombinasi.
Dalam arti apa?
Dalam arti kan anak tuh ada daya juang, ada daya kompetisi.
Mental anak-anak bisa down loh.
Aduh, NEM aku tinggi tapi aku nggak bisa masuk.
Itu dirasakan oleh anak dari Ibu Rani?
Nem anak saya itu rata-rata 9,5, Mbak.
Ya, tapi saya nggak tahu ini mesti gimana.
Kombinasi saya takut karena kombinasi prosentasenya kecil.
Sementara murni juga saya juga was-was karena jarak saya.
Jadi gambling ya?
Makanya Mbak diserbu itu hari pertama karena semua takut orang tua.
Saya mau bagaimana kondisi anak dari Ibu Rani.
Artinya ini sedikit banyak bahkan mungkin sebagian besar gitu mempengaruhi bagaimana kondisi anak-anak di luar sana.
Kondisinya seperti apa?
Artinya menghadapi kejelimit.
Kejelimetan dan juga kerumitan sistem zonasi PPDB ini?
Kan saya juga harus bisa menenangkan anak-anak ya.
Dalam arti semangat mereka jangan sampai turun dong.
Jangan sampai mereka punya paradigm, gue nggak usah belajar.
Nah, tapi kita juga harus bisa menstimulan atau mendrive anak-anak supaya mereka tetap dia punya daya juang bahwa.
Artinya perjuangan dia juga nggak sia-sia gitu loh.
Tapi kan nggak semudah itu, Mbak.
Ya, artinya kan ya satu lagi nih, Mbak.
Ini timbul kakak-kakak siluman ya.
Kakak-kakak siluman itu apa maksudnya?
Kalau dengan zonasi itu kan artinya secara aturan PPDB kan KK dengan jangka waktu 6 bulan kan ya.
Nah, sekarang kan banyak juga nih yang berlaku di praktek di lapangan yang memindahkan anaknya kepada subfamili terdekat atau terdekat.
Apakah itu sudah disurvei oleh Diknas, oleh pemerintah?
Apakah itu fair tidak untuk yang lain?
Itu terjadi atau Bu Rani temukan tidak di zonasi?
Tapi saya juga nggak bisa bilang ya, artinya ada seperti itu.
Tapi apakah di praktek di lapangannya juga, maksud saya begini.
Apakah pihak pemerintah sudah mensurvei?
Ya katakanlah ya.
Maaf lah ya, ini saya sih mohon untuk diperhatikan saja lah.
Melihat kakak dengan jangka waktu 6 bulan ke atas.
Sampai dengan 1 tahun coba dilihat.
Itu anaknya itu tinggal dengan siapa?
Kan itu, jadi maksudnya gini loh.
Kalau sekarang itu kita nggak ada guidance, nggak ada patokan, nggak ada panduan.
Ini kira-kira kita keterima atau enggak.
Beda dengan dulu, Mbak.
Waktu anak saya mau SMP dan sekarang mau SMA.
Kalau zaman SMP dulu fair.
Fairnya perbandingan ininya seperti apa?
Fairnya adalah dulu, memang dulu juga zonasi.
karena anaknya dulu masih muda

zonasi terhadap gini
Zonasi dalam wilayah dan luar wilayah.
Artinya dulu diperhitungkan kecamatan-kecamatan.
Berarti siswa di kecamatan-kecamatan sekitar situ yang bisa lebih diprioritaskan dibanding di luar.
Dengan passing grade sekian.
Kalau dulu kita bisa misalnya gini.
Kita mau masuk dengan daerah dekat rumah saya.
Saya juga dulu SMP anak saya dekat dekat rumah.
Tapi dulu patokannya passing grade.
Artinya, oh bisa masuk ke situ.
Berarti kita berani dong.
Kalau sekarang gambling.
Kita nggak tahu.
Nah, kalau dulu kan fair.
Artinya anak-anak di dalam wilayah diprioritaskan daripada di luar wilayah.
Artinya kalau orang anak luar wilayah mau masuk ke dalam wilayah.
Passing grade-nya harus 2 digit di atas.
Itu fair menurut saya.
Kalau sekarang kan NEM itu seperti nothing gitu loh.
Teman saya aja dia jaraknya gara-gara 3 kiloan ke atas.
Dia takut, Mbak, mau masuk ke mana gitu loh.
Jadi maksud saya ini pemerintah itu tolonglah.
Kalau memang kebijakan itu ya bikin yang kebijakan yang adil.
Adil tuh buat masyarakat.
Bukan untuk tertentu dong.
Iya.
Bu Rani, saya penasaran.
Di zonasinya tempat tinggal Bu Rani ini.
Ada berapa SMA?
SMA yang paling dekat dengan di saya itu ada dua ya.
Di bawah 1 kilo ya.
Tapi yang di atas 1 kilo ada satu.
Dan di sini rata-rata komplek perumahan, Mbak.
Nah, yang menjadi kekhawatiran orang tua adalah jaminan.
Apa jaminan dari pemerintah anak kami itu bisa masuk ke sekolah negeri?
Dengan tiga sekolah yang ada di zonasinya Bu Rani ya.
Ini saya berbicara Bu Rani.
Melihat daya tampungnya berarti dengan anak-anak yang ada di sana tidak sebanding?
Ya nggak sebanding.
Hari pertama aja udah lima.
Saya juga nggak tahu ini.
jadi oke lah kalau mungkin rumah saya kalau seratus dua ratus saya nggak worried ya
artinya udah gara gara itu saya
Artinya udah guarantee itu saya pasti makan.
Tapi kan saya di atas 500 atau 700.
Dan saya bersaing dengan anak-anak yang di bawah 500 meter kayak gitu.
Saya nggak tahu.
Nggak tahu berapa banyak anak-anak.
Kalau dulu kan kita patokannya passing grade.
Artinya kita bisa ngukur diri kan, Mbak.
Iya gini, kalau anak kita gitu ya lu jangan masuk SMA itu dong.
Kamu harus tahu diri itu kan.
Carilah SMA yang memang sesuai gitu kan.
Kalau sekarang enggak.
Sekarang mana masa saya mesti nanya setiap kelurahan.
Pak, di sini berapa usia anak yang mau masuk SMA, kan nggak mungkin.
Terus udah satu lagi, Mbak.
Itu tolong transparan ya.
Artinya PPDB online-nya di open.
Ini enggak, Mbak.
Ini saya yang mau saya tanyakan sebenarnya berikutnya.
Sebenarnya kan sudah ada kemudahan.
Yang katanya diberikan kemudahan, yaitu dengan melalui online.
Itu tidak dirasakan.
Sampai akhirnya kita melihat kenyataan di lapangan.
Seperti tadi salah satu tayangan orang tua berdesakan.
Apa bahkan anak-anak terhimpit di sana.
Itu yang akhirnya kita mendapat.
Kenyataan seperti itu online tidak ngaruh sama sekali.
Kenapa tidak mencoba online? Nah, ini kan miris.
Kalau dulu kan aku bilang zaman saya sekolah dulu.
Masuk sekolah SMP sendiri, SMA sendiri.
Kalau sekarang orang tua yang disiksa.
Terkait dengan bagaimana pemantauan.
Tahun lalu transparansi juga salah satunya adalah seorang tua bisa.
Memantau lah ya.
Memantau bagaimana pergerakan.
Berapa banyak jumlah siswa yang
Siswi yang bisa masuk ke sekolah.
Atau sudah mendaftar ke sekolah itu?
Bisakah itu dipantau di PPDB tahun ini?
Saya belum bisa.
Cuman lihat itu hanya jumlah-jumlah.
Tapi kayaknya nggak diinput semua dan nggak ketahuan. Gitu.
Waktu zaman saya anak SMP.
Masuk SMP itu kelihatan, Mbak, pergerakannya.
Jadi sama sekali tahun ini tidak ya?
Oh, ini namanya memang dia lebih tinggi.
Jadi bisa tahu.
Kalau sekarang nggak tahu.
Dan ya itu tolonglah pemerintah dikaji ulang ya.
Artinya jangan masyarakat menjadi korban.
Dan jangan menjadi membodohkan.
Karena kan kalau memang begitu.
Itu perdam anak.
Itu akan daya juangnya akan nggak ada.
Karena dia pikir.
Asal rumah gue deket.
Gue pasti masuk.
Itu kan aduh.
Ketika orang tua harus punya backup plan.
Ketika dengan kerumitan sistem yang sekarang.
Nggak tahu ke depannya akan seperti apa.
Dapat atau tidak.
Backup plan-nya apa?
Ya itu kan swasta.
Sekarang kembali kepada swasta.
Ya, artinya begini.
Swasta sekarang, Mbak, di atas angin.
Sebelum saya mau masuk itu.
Saya survei ke beberapa swasta.
Dan nggak murah.
Nah, sekarang pertanyaan saya.
Orang tua apakah semua mempunyai tingkat ekonomi yang mapan?
Artinya apakah levelnya itu menengah.
Kan enggak juga.
Nah, sekarang mau dikemana?
Katakanlah siswa-siswa dengan orang tua yang secara perekonomiannya dia middle down.
Dan tapi anak itu berprestasi.
Tapi dia faktor luck.
Karena jarak yang dia tidak mensupport.
Itu mau dikemanain, siapa yang mau tanggung jawab?
Itu kan mematikan, istilahnya mematikan semangat anak-anak kan.
Ya, jadi saya nggak ngerti itu.
Apa artinya, apa tujuannya zonasi?
Tetap macet kok.
Itu nggak semudah itu.
Apa maksudnya menghapus image sekolah favorit.
Nggak sebodoh itu.
Apakah sudah dilakukan kajian di lapangan?
Aduh Mbak, saya terus terang.
Ibu-ibu merasakan hal yang sama.
Apalagi anak-anak yang berprestasi.
Aduh, kasihan banget kan.
Kasihan mereka down kan.
Saya paham sebagai orang tua seperti apa.
Tapi terima kasih untuk informasi.
Hubungi perwakilan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Namun belum ada satupun yang bersedia untuk kita wawancara.
Tapi terima kasih, suara Ibu Rani mungkin mewakili satu suara dari 1.000 atau mungkin berapa?
Puluhan ribu orang tua di luar sana yang numplek untuk daftarin anaknya pada minggu hari ini.
Terima kasih Ibu Rani sudah bergabung di CNN Indonesia malam hari ini.